Mas, saya dengar anak Mas hilang di laut ya?
Itu anak perempuan Mas yang namanya Lulu.
Dia bukan anak saya.
Lah, terus Lulu anak siapa dong?
Pokoknya dia bukan anak saya.
Pak, Saya sudah selesai, Pak. Ya?
Udah selesai, Dek.
Makasih ya, Pak.
Mas, saya dengar anak Mas hilang di laut ya?
Itu anak perempuan Mas yang namanya Lulu.
Dia bukan anak saya.
Lah, terus Lulu anak siapa dong?
Pokoknya dia bukan anak saya.
jangan lupa di
sampai jumpa lagi
Anak Mas hilang di laut ya?
Itu anak perempuan Mas yang namanya Lulu.
Dia bukan anak saya.
Siapa dong?
Pokoknya dia bukan anak saya.
Lulu dari mana?
Ada yang jahatin Lulu ya?
Lulu bukan anak kandungnya bapak sama ibu.
Siapa yang bilang Lulu bukan anak kandungnya bapak sama ibu?
Pasti maksudnya Bapak.
Sekarang Lulu sholat.
Lulu berdoa minta sama Allah.
Supaya Allah bukain pintu hati Bapak.
Tadi Lulu kerja.
Lulu dapat uang.
Kamu anak baik dan lucu.

Gak pantas diperlakukan begini sama bapak kamu.
Uangnya Ibu pegang aja ya, Bu.
Aku yang istrinya Bapak.
Sekarang yang jadi istri bapak kamu tuh ya saya.
Ibu kamu itu udah kayak barang bekas.
Tante, Tante kok ngomongnya kayak gitu sih?
Bagi Lulu, ibu berharga kok, bukan barang bekas.
Mas, jangan, Mas. Mas.
Lepas.
Meskipun Lulu bukan anak yang diharapkan oleh Bapak.
Dan Bapak tidak mengakui Lulu sebagai anaknya.
Lulu terima ya Allah.
Ya Allah, tolong rubah Bapak menjadi orang yang baik dan sayang sama ibu sama Lulu.
Tolong sembuhkan penyakit ibu ya Allah.
Sembuhkan ibu dari penyakitnya ya Allah.
Hei!
Aida.
Buka pintunya, Aida.
Aida, buka pintunya, Aida.
Seperti Mas ada masalah.
Apa peduli kamu?
Apa kamu bisa bantu kalau aku dapat masalah?
Aku dapat musibah, Aida.
Perahu rusak.
Terus gimana kita harus mengganti perahunya ke Juragan Baron, Mas?
Jadi perahu itu bukan punya abang?
Perahu itu milik Juragan Baron.
Kalau sampai dia tahu perahunya rusak.
Aku kira perahu itu kepunyaan dia.
Nggak taunya punya juragan Baron.
Jadi aku nikahin dia buat apa?
Cuma dapetin rumah bilik kayak gini.
Kamu kenapa diam aja?
Bantu aku, bantu aku.
Aku harus bagaimana?

Kamu harus ganti perahu saya yang rusak.
Dan hutang berikut bunganya.
Saya tidak sengaja merusak perahu itu, Juragan.
Saya tidak mau tahu.
Dan kamu tahu berapa harga perahu itu?
Berarti kamu harus bayar semua.
Uang, Bang.
Apa, Aida? Anak kamu.
Apa? Mas, tolong jangan dengerin perempuan itu, Mas.
Dia anakku bukan untuk diperjualbelikan.
Tapi cuma anak kamu, Bang, yang bisa kita jual.
Mas, tolong Mas. Dia anak kandung kamu, darah daging kamu, Mas.
Terserah, aku udah saranin yang terbaik buat kita.
Udah bang, abang jual aja anak abang.
Mas, dia anak kandung kamu, Mas, darah daging kamu, Mas.
Juragan, biar saya ambil, juragan.
Mas, aku mohon jangan, Mas. Mas, Mas, jangan, Mas. Jangan Lulu. Lepaskan dia. Kamu tidak mengerti. Lepaskan dia. Ibu. Lepaskan dia. Lepaskan dia, Lastri. Mas, Mas, jangan, Mas. Mas.
mas jangan mas jangan mas jangan mas jangan mas jangan
Mas Guru.